Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera kita semua.
Saudara Menteri, kami senang, gembira, bangga.
Bisa bertemu dengan putra mantan presiden.
Selamat kepada Pak Agus.
Di Komisi 2 ini Pak, ini rata-rata semua adalah.
Mantan para pejabat kepala daerah.
Kalau saya pengacara yang nonaktif sekarang ini, Pak.
Tapi saya sangat getol untuk mengkritisi ATR BPN.
Khusus menyangkut masalah pertanahan.
Bagaimana paparan dari saudara menteri.
Dengan semangat untuk bisa.
Lebih membuat luar biasa ATR BPN ini.
Kalau tadi saudara menteri mengatakan akan membela.
Para pejabat internal dari Kementerian ATR BPN.
Sudah bekerja secara benar.
Kalau saudara menteri mungkin sudah tahu.
Kami ini getol ke daerah, Pak.
Pejabat BPN sekarang sedang bermasalah hukum, Pak.
Ada dalam proses penyelidikan.
Ada dalam proses persidangan.
Ada juga yang sudah diputuskan bersalah, Pak.
Bagaimana caranya saudara menteri?
Sahabat saya, Pak Raja ini.
Bisa saudara menteri dan jajarannya.
Membela mati-matian ini, Pak.
Semua bicara anggaran, Pak Menteri.
Anggaran BPN itu untuk.
Untuk penanganan sengketa saja di kementerian.
Mana Pak Dirjen sengketa di sini?
Yang bisa di-cover dengan anggaran.
Sengketa itu lebih dari 1.000, Pak.
Tentang pembelaan kepada masyarakat.
ATR BPN itu selalu turut tergugat, Pak.
Hanya tunduk kepada putusan pengadilan.
Bicara tentang mafia tanah, Pak.
Selesaikan dulu pembelaan terhadap teman-teman ATR BPN ini, Pak.
Kita nggak mungkin bisa bicara pemberantasan mafia tanah, Pak.
Semua Kakanwil, semua Kakanta itu akan ketakutan, Pak.
Untuk berbuat kebenaran, Pak.
Saya tidak perlu ungkap lagi di sini.
Dan dia membuat sertifikat.
Dengan dasar dari surat bupati.
Saya terus terang bilang diam, Pak.
Para kepala kantor. Ada.
Jadi kalau kita bicara semangat pemberantasan, Pak, ya kan.
Bikin dulu nyaman Pak di dalam ini.
Mereka lakukan tanda tangan secara nyaman.
Semua rakyat ini selalu kalau bicara tanah.
Dia akan ke kantor BPN.
Ini ada Pak Agus di sini, Irjen.
Apipnya kurang berjalan, Pak.
Caranya bagaimana? Anggarannya, Pak.
Nehi, percuma kita bicara, Pak.
60 saja Pak yang bisa di cover.
Untuk sengketa ketika BPN digugat.
Nggak bisa, Pak, diberantas, Pak.
Sumber daripada sengketa tanah.
Kita jangan bangga dengan PTSL.
PTSL itu dominan bermasalah, Pak, semua.
Demi untuk mengejar target, terbitkan PTSL.
Bukti sama kami ada semua, Pak.
Panggil kepala kantornya, Pak.
Nah, bagaimana caranya Pak Menteri bisa menyelesaikan ini?
Nggak tahu Pak Menteri sudah tanya nggak ke para dirjen?
Apa sih masalah di Kementerian ATR BPN?
Kalau saya melihat tumpang tindih pertanahan, Pak.
Regulasinya itu tumpang tindih, Pak.
PP 18 tahun 2021.
Setelah 5 tahun harus melalui pengadilan.
Lah kan kekuasaan sertifikasi itu ada di BPN.
Belum Permen nomor 21 tahun 2020.
Nggak tahu sudah revisi nggak Pak Agus?
Itulah menjadi cikal bakal, Pak.
Masuknya para mafia tanah.
Sampai sekarang saya nggak tahu kabarnya bagaimana itu.
Itulah sebagai alat sekarang oleh para mafia itu dipakai.
Ya, Pak Menteri menyetop sekian ribu sertifikat, bla bla bla.
Itu di depan mata Pak Menteri aja itu.
Sampai detik ini, Pak, tidak selesai.
Kenapa bisa tumpang tindih? Kenapa nggak selesai?
Regulasinya, Pak, juga tumpang tindih.
Maka bagaimana caranya saudara menteri berbicara kepada ya kan KL?
Untuk mengevaluasi kembali semua regulasi yang tumpang tindih ini, Pak.
Karena banyaknya regulasi, Pak, itulah yang dipakai oleh APH.
Yang mana bisa menjerat ini, Pak?
Belum lagi kita bicara ketika ada persidangan, ketika ada penyidikan.
Ahlinya itu harus orang BPN atau mantan BPN atau orang luar yang sudah mendapat sertifikat.
Dari ATR BPN, Pak.
Saya juga bisa ahli, Pak. Gitu, Pak. Iya kan?
Kewenangan pertanahan ada di ATR BPN.
Tidak mungkin Pak KLHK, Pak.
Maka dari dulu saya sarankan, kami sarankan.
Supaya ahli pertanahan di pengadilan, di polisi, di
Harus mendapat sertifikasi dari ATR BPN.
Yang kedua, ahli bersaksi, Pak.
Nah, dominan ahli bersaksi, Pak.
Nanti ahli mau sampaikan apa?
Sertifikasi dari BPN, Pak.
Komunikasilah dengan Mahkamah Agung.
Bahwa ahli untuk pertanahan harus sertifikat.
Yang diterbitkan dari BPN, Pak.
Dua ini sebenarnya menjadi momok di ATR BPN.
Tidak bisa bekerja secara mantap, Pak.
Belum lagi nanti sertifikat tanah HGU sudah diterbitkan oleh ATR BPN.
Bahwa itu kawasan hutan, Pak.
Saya belum bicara OIKN, Pak.
Bagi ribuan masyarakat di sana, Pak.
Bangunlah komunikasi dengan APH.
Saya sudah sarankan dari dulu, Pak.
Supaya di setiap tingkat.
Saya dulu mantan Komisi 3, Pak.
Saya dulu teriak-teriak harus dibentuk.
Hakim ad hoc perburuhan.
Mana hakim ad hoc pertanahan?
Mohon maaf, pasti tidak mau, Pak.
Masalah tanah paling banyak di negara ini, Pak.
Dan saya lebih concern bagaimana.
Melindungi para pejabat-pejabat.
BPN-nya. Nah, bagaimana Pak Menteri?
Di negara kita ini. Semua ini tersangkut.
Siapa Badan Bantuan Hukum di
Kita mau tahu mana orangnya.
Dia kepada saudara menteri dan jajaran.
Jadi jangan hanya duduk di situ Pak, enak-enak.
Dua mengenai ini. Ya.
Makasih Ketua. Oke, makasih Pak Jumat.